Banjir bandang yang melanda Masamba, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan, meninggalkan luka mendalam bagi ribuan warga.
Selain menelan korban jiwa dan puluhan dinyatakan hilang, banjir bandang ini juga mengakibatkan ribuan rumah dalam keadaan rusak.
Musibah yang terjadi pada Senin malam terjadi secara tiba-tiba.
Warga mengaku hanya mendengar suara gemuruh akibat luapan lumpur yang dibawa air sungai.
Menjelang maghrib memang sudah ada banjir.
Lanjut terus, tapi belum membesar ya. Iya.
Sesudah sholat Isya, sudah mulai sudah suara gemuruh itu dari atas.
Orang panik, mati lampu, hujan lagi.
Tidak ada bantuan karena namanya mendadak.
Evakuasi mayat berjalan dramatis lantaran tim SAR gabungan harus menggunakan tali.
Jenazah demi jenazah.
Umumnya, korban ditemukan di bawah lumpur.
Tim SAR sewaktu-waktu menghentikan proses pencarian karena debit air di sungai tidak menentu lantaran curah hujan yang terkadang mengguyur.
Sementara pemerintah setempat menuturkan.
Musibah banjir bandang ini terjadi karena adanya sejumlah titik longsor di hulu Sungai Salugula yang merupakan kawasan hutan lindung.
Itu terjadi karena adanya longsoran di 21 titik.
Yang ada di Gunung Lero di atas Meli.
Dan itu masuk dalam kawasan hutan lindung yang tidak pernah dijamah oleh tangan-tangan manusia.
Jadi ini adalah murni kejadian alam.
Banjir bandang yang terjadi pada Senin malam sendiri mengakibatkan ribuan rumah warga rusak tenggelam oleh lumpur setinggi 2 meter.
Hingga saat ini, 21 korban ditemukan tewas dan puluhan warga masih dinyatakan hilang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Luwu Utara, Sulawesi Selatan.